Kawasan Blok M tampak sepi dari pengunjung wisata kuliner.
Namun para pedagang kuliner juga masih berjualan seperti hari biasa.
Isu penyebaran virus corona yang terjadi di Indonesia.
Diakui pedagang berdampak terhadap omset mereka.
Biasanya di akhir pekan mereka mampu meraih omset 3 hingga 5 juta rupiah.
Namun akibat sepi pengunjung,
Pedagang kini hanya mampu meraih omset kurang dari 1 juta rupiah dalam 3 hari terakhir.
Nggak kayak biasanya masih. Kan banyak berita itu virus-virus corona di daerah Jakarta Selatan ini.
Jadi pengaruh pada orang mau makan.
Ya ngaruh, Mas, pendapatan juga ngaruh.
Pastinya semenjak malam minggu kan biasanya rame banget gitu ya kan.
Semenjak malam kemarin udah mulai sepi, 50% hilang dah.
Pokoknya sepinya sepi banget.
Omset sendiri ngaruhnya ke mana dan karena apa itu kira-kira?
Ngaruh, bukan ngaruh lagi, ngaruh, ngaruh, ngaruh, sangat ngaruh.
Gitu. Kalau ini sih katanya sih apa semenjak ada gejala corona itu.
Sementara itu, Candi Borobudur yang berada di Magelang, Jawa Tengah.
Akan ditutup mulai Senin besok.
Penutupan selama 14 hari ke depan tersebut diputuskan oleh pihak Balai Konservasi Borobudur.
Dengan pertimbangan beberapa hal terkait penyebaran virus corona.
Keputusan ini diambil dengan mempertimbangkan banyaknya orang-orang yang terkena virus COVID.
Dan sudah menjadi kondisi luar biasa di beberapa daerah.
Dan di Semarang telah Gubernur Jawa Tengah sudah mengeluarkan surat edaran.
Di mana surat edaran itu berisi tentang
Salah satunya menunda atau membatasi jumlah kumpulan-kumpulan orang.
Selama penutupan, wisatawan hanya diizinkan melihat candi peninggalan dinasti Sailendra tersebut di zona 2
Yakni di Kompleks Taman Wisata Candi Borobudur.
Tim Liputan CNN Indonesia.